Kesemutan merupakan sensasi seperti ditusuk jarum, merinding atau geli seperti kejutan.
Listrik atau mati rasa pada suatu bagian tubuh. Kesemutan biasa terjadi di bagian kaki, tangan,
Pundak, atau bagian tubuh lainnya. Dalam bidang medis, hal ini disebut juga parestesia. Kesemutan
Ini sering dianggap wajar dan sepele oleh sebagian masyarakat. Paling aku taunya in general.
Kelamaan duduk atau mungkin kelamaan di satu posisi, paling kayak gitu doang sih taunya. Pernah sih.
Biasa di bagian kaki, pinggul biasanya. Ya digoyang-goyangin aja sih Mbak, maksudnya di bawah.
Jalan aja, nanti hilang sendiri sih kalau saya sih gitu. Sebagian dari kita mungkin pernah ya.
Mengalami kesemutan. Meskipun terlihat sepele, namun ternyata kesemutan dapat menjadi suatu
Gejala dari penyakit tertentu seperti diabetes hingga autoimun. Dokter spesialis
Saraf Hardi Pranata menjelaskan, kesemutan yang perlu diwaspadai adalah kesemutan berkepanjangan.
Yang bersifat akut. Kesemutan ini muncul secara tiba-tiba yang disertai gejala lain, seperti
Kelumpuhan hingga penurunan daya ingat. Ia menyarankan agar segera konsultasi ke dokter.
Guna mendapatkan pemeriksaan dan penanganan yang tepat. Ada kesemutan, kemudian disertai kelumpuhan.
Kaki, kita harus waspada bahwa itu penyakit sindroma Guillain-Barré dan itu juga berbahaya.
Karena kelumpuhan itu bisa merambat naik ke atas, kelumpuhan dari tungkai, kelumpuhan tangan, dan
Diagnosanya harus segera. Kesemutan dapat menjadi tanda gejala dari suatu penyakit tertentu. Mulai.
Dari stroke, diabetes, kemudian penyakit sistemik seperti gangguan ginjal, hati, pembuluh darah, dan
Penyakit darah, kanker dan tumor yang menyerang saraf, gangguan saraf neuropati perifer, kemudian.
Penyakit sindrom saraf terjepit seperti sindrom carpal tunnel dan kelumpuhan saraf, hingga penyakit
Autoimun seperti sindrom Guillain-Barré yang ditandai kelumpuhan pada kaki, kemudian lupus dan rheumatoid.
Artritis. Untuk mencegah kesemutan, Hardi menganjurkan untuk mengkonsumsi vitamin B kompleks seperti B1, B6,
Dan B12 yang penting untuk menunjang kesehatan syaraf. Selain itu, ia juga menyarankan sejumlah
Yang dapat dilakukan saat mengalami kesemutan. Mulai dari menghilangkan tekanan pada bagian
Tubuh yang mengalami kesemutan dengan mengubah posisi tubuh, kemudian menggerakkan bagian tubuh.
Melakukan peregangan hingga pijat ringan. Hal ini agar memastikan saraf tidak terlalu tertekan dan
Aliran darah dapat kembali mengalir ke seluruh tubuh. Syifa Hanifah, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.